Saya tidak bermaksud untuk melukai Lindu Aji.
Saya sangat menyesal, Nyai.
Dan sekarang saya telah kehilangan dua sahabat terbaik saya.
Tidak selamanya persahabatan berjalan dengan mulus.
Pasti diwarnai dengan pertikaian.
Tapi persahabatan itu tidak boleh putus.
Itu darah Suta.
Pak Sultan.
Di mana pembunuh itu?
Dia harus dihukum.
Bayar dengan nyawa.
Ya Allah, Pak.
Kami harus menuntut balas.
Atas kematian Juragan Kirpo.
Putrimu itu adalah pembunuh.
Saya bukan pembunuh.
Bukan saya yang membunuh Juragan Kirpo.
mohon jangan pak
Jangan ikut campur.
Jangan ganggu dia.
Kalau darah Suta.
Bertahan di kampung ini. Saya takut keselamatan Darsuta akan terancam.
Para anak buah Juragan Kirpo tidak akan pernah rela membiarkan darah Suta berkeliaran begitu.
Saja. Mereka pasti akan kembali dan menuntut balas.
Hanya Aden yang dapat menolong kami. Tolong bawa Darasuta sejauh mungkin dari kampung ini. Dan
Tolong, lindungilah dia. Tolong kami, Den. Kami sudah tua, Den. Selamatkan harta kami satu-satunya, Darah Suta.
Selamatkan harta kami, Dek.
Tidak baik seperti ini. Mbok bangun ya. Ayo, Mbok. Tidak, Den.
Saya tidak akan bangun sebelum Anda penuhi permintaan kami.
Kalau begitu saya akan membawa Darah Suta bersama saya. Dan saya
Juga akan berjanji, saya tidak akan membiarkan hal buruk apa pun.
Terima kasih, Den. Terima kasih banyak.
Biar cepet sembuh.
Enggak, dada aku rasanya nyeri.
Si Sembara itu memang semalekete ya.
Masa begitu aja dimarah?
Padahal kan kamu dorong dia nggak sengaja.
Kamu mau dorong aku lagi?
Kamu tahu nggak? Aji begini itu gara-gara kamu.
Aku nggak mau lagi jadi teman kamu.
Aji bilang pergi ya pergi.
Jangan lupa tutup pintu. Tutup, tutup, tutup.
Sih?
aku bisa lupakan kamu
Tidak bermaksud untuk melukai.
Lindu Aji. Saya sangat
Saya telah kehilangan dua sahabat terbaik saya.
Sembara, tidak selamanya persahabatan berjalan dengan mulus.
Pasti diwarnai dengan pertikaian.
Tapi persahabatan itu tidak boleh putus.
Tapi Nyai, Rindu Aji dan Basir sudah tidak mau lagi menjadi sahabat saya.
Sembara, apakah kamu akan menyerah begitu saja?
Kamu harus memperbaiki kesalahanmu.
Dan kamu ingat tidak? Manjada wajada.
Siapa yang bersungguh-sungguh, dia akan mendapatkannya.
Tepat sekali. Kalau kamu bersungguh-sungguh meminta maaf kedua sahabatmu,
Aku yakin sekali kedua sahabatmu itu pasti akan memaafkan.
Ayo sekarang ikut aku. Kita mau ke mana, Nyai?
Kamu akan tahu sendiri.
La ilaha illallah.
Ilaha illallah.
La.
tidak ada tuhan
tidak ada tuhan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf, saya datang mengganggu Kiai.
Ada hal penting yang ingin saya mintakan pendapat Kiai.
Sudi kiranya Kiai mau meluangkan sedikit waktu untuk saya.
saya akan mencoba untuk mencoba
Baik, Kiai.
saya akan mencoba untuk mencoba
saya akan mencoba untuk mencoba
Banget.

saya akan mencoba untuk mencoba
saya akan mencoba untuk mencoba

Senang bisa bertemu dengan Al-Mukarram Kiai Holil dan Kiai Mustafa.
Saya juga senang bisa bersua dengan Kiai Ageng Jembar Jumantoro.
Sepertinya ada hal yang penting ingin dibicarakan Kiai Jabar.
Sampai-sampai beliau memanggil kita ke tempat ini.
Kalau begitu mari kita masuk.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan para sahabat.
Para sahabat berkenan untuk hadir.
Menerima undangan dari saya.
Saya mengaturkan banyak terima kasih kepada para kiai.
Tapi saya melihat.
Raut wajah Kiai Jabat menyimpan kecemasan.
Apakah ada yang mengganjal hati Kiai?
Saya mengundang para kiai untuk hadir ke sini.
Karena saya ingin meminta.
Pendapat dan saran dari para kiai.
Atas masalah pelik yang saya hadapi.
Masalah pelik apa, Kiai?
Masalah dari santri saya.
Dan Mak Lampir.
Apalagi yang dia lakukan?
Apa perempuan siluman itu membuat ulah lagi?
Saya akan menjelaskannya di dalam.